Viralnya video penangkapan sekelompok pemuda yang sedang bermain skateboard oleh Satpol PP di trotoar Bundaran HI juga mengundang reaksi beragam dari warganet.
Terbagi beberapa suara, ada yang mempertanyakan aturan di wilayah DKI Jakarta, mengeluhkan minimnya wilayah untuk menyalurkan hobi, sampai memprotes permainan skateboard di trotoar yang mengganggu ketertiban umum, terutama hak pejalan kaki.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menegaskan penindakan dilakukan karena para pemain skateboard tersebut tidak mematuhi protokol kesehatan COVID-19.
Mereka berkerumun dan tidak memakai masker.
Wagub menambahkan sebelumnya petugas mendatangi mereka untuk mengedukasi dan mendata nama-nama. Namun sebagian dari mereka kabur. Kami minta juga jajaran Satpol PP.
Untuk melakukan penertiban, pengawasan secara persuasif, secara baik ya. Saya kira itu nanti kita akan sinergikan kembali ya. Dan tentu kami membutuhkan dukungan masyarakat untuk bisa disiplin, patuh dan taat. Tapi.
Boleh nggak sih Pak olahraga skateboard itu Pak di Olahraga skateboard itu di trotoar tidak boleh.
Kan ada tempat-tempat yang sudah disiapkan. Ya.
Sementara itu, pernyataan Wagub DKI justru berseberangan dengan sang gubernur, Anies Baswedan.
Lewat unggahan Instagram, akun @satriaviji menunjukkan pertemuan antara pemain skateboard tersebut dengan sang gubernur pada hari Kamis 4 Maret 2020.
Satria menyebut ada beberapa peraturan yang harus dipatuhi.
Pertama, Anies tidak melarang bermain skateboard di trotoar yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Kedua, petugas tidak boleh mengambil alat atau papan skateboard kecuali saat itu digunakan untuk berbuat kejahatan.
Anies juga menyatakan akan merevitalisasi beberapa lokasi dan taman yang bisa digunakan untuk bermain skateboard seperti di Slipi dan Kuningan.
Pemain skateboard juga wajib mendahulukan.
Kepentingan pejalan kaki, serta mentaati protokol kesehatan 3M dan menjaga kebersihan serta ketertiban umum.
Terakhir, tidak melakukan tindak asusila atau pelecehan seksual kepada sesama warga.
Sementara itu, pihak kepolisian juga mengingatkan pentingnya mentaati protokol kesehatan saat melakukan kegiatan di tempat umum.
Beberapa titik masih kami temukan kerumunan-kerumunan anak muda.
Yang melaksanakan aktivitas skateboard.
Beberapa anak-anak muda yang berkerumun ini, kemudian kita edukasi, beri peringatan.
Di tengah angka kasus akibat COVID-19 yang masih tinggi saat ini, terutama di wilayah DKI Jakarta,
Tentunya kegiatan yang berpotensi melanggar protokol kesehatan dan membahayakan umum akan ditindak.
Tim Liputan CNN Indonesia.